Meski tak beri ketegasan, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh beri sinyal partainya bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Paloh katakan jika ada opsi selain bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran, Partai Nasdem akan mempertimbangkannya.
Hal itu diungkap Surya Paloh di Nasdem Tower usai Partai Nasdem menerima putusan MK terkait sengketa Pilpres.
Boleh kita pertimbangkan juga. Itu yang pertama ya, kita bisa pertimbangkan itu.
Kalau enggak ada usulan lain ya apa sebenarnya yang lebih baik bagi Nasdem? Dengan spirit dan semangat seperti apa yang saya utarakan tadi, itu satu.